Udah makan belum?
Oh, sudah tua istrinya.
Aku nyampe rumah wis capek.
Sama gue juga.
Mungkin gara-gara kurang olahraga kali ya.
Masa sih kita doain biar banyak maling lagi?
Aku nggak pernah lihat Pak Rizal olahraga.
Kenapa dia bisa punya anak lagi ya, Mat?
Mungkin dia olahraganya di sana.
Sini aja udah.
Makasih banyak ya, Bu.
Ya Allah, Abang.
Gangguin aja lu ah.
Kecewa? Ndak pernah.
Ceria, bahagia, artinya tiada hari tanpa kemesraan.
Berarti Pak Rizal sakti ya?
Tuh, tahu sampean. Hah?
Kalau sakti sesaat itu gampang.
Sampai tinggal minum jamu, beres.
Tapi kalau sakti setiap saat, itu ada ilmunya.
Apa ilmunya, Mas?
Sampean pingin tahu.
Ya sampean tanya sama Mas Rizal.
Karena beliau yang tahu.
Kalau saya tahu, tidak mungkin saya ditinggal sama istri saya.
Kalau mau nganterin mama. Kamu ngapain?
Masakin ayam kesukaan.
biar andri sama indra yang ngomong lagi ke indri
Indri itu kan anaknya manja.
Kalian paham kan?
Oh iya, kita tahu, kita paham kok.
Mama istirahat ya.
Nanti kalau barangnya udah ada, Tina anterin ke rumah abang ya. Oh iya, makasih, Cek. Iya.
Apa aja kesampean, Mbak Tina? Nggak pernah. Oh, masa sih? Pasti pernah.